Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kepergok saat beraksi, seorang pelaku kriminal spesialis ganjal ATM di Kabupaten Bandung Barat babak belur dihajar warga.
Dua remaja berusia 16 tahun yang membegal korban pelajar di Bekasi diringkus polisi.
Bersama informasi lainnya, berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Sebelum diciduk polisi, seorang pelaku kriminal spesialis ganjal ATM ini babak belur dihajar warga.
Aksi pelaku kepergok warga saat mencoba menguras isi rekening korban yang hendak mengambil uang di ATM di kawasan Cihideung, Kabupaten Bandung Barat.
Modus operasi pelaku adalah mengganjal mesin ATM menggunakan tusuk gigi dan menguras isi rekening saat korban meninggalkan mesin ATM.
Dua pelaku lainnya kini masih dalam pengejaran polisi.
Dua remaja berusia 16 tahun ini diringkus polisi karena terlibat dalam aksi begal di Jalan Raya Pekayon, Bekasi Selatan, Selasa sore.
Komplotan begal di bawah umur ini berusaha.
Merampas sepeda motor milik seorang pelajar dengan melukai korban menggunakan senjata tajam.
Aksi begal terhenti saat korban berteriak meminta pertolongan warga.
Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat mengungkap kasus penjualan dan penimbunan bahan bakar minyak ilegal.
Yang dilakukan oleh seorang oknum anggota DPRD Kabupaten Pangandaran.
Dalam melakukan aksinya, oknum anggota DPRD tersebut sengaja merubah bahan bakar jenis Mogas 90 dan Mogas 92.
Menjadi Pertalite serta Pertamax 92.
Dan didistribusikan ke sebagian SPBU mini di Pangandaran.
Satu truk tangki berisi muatan Moga 90 dan 92 sebanyak 16.000 liter diamankan sebagai barang bukti.
Tim Liputan, Transmedia.